Oesman Sapta Odang belum bisa bernafas lega jalan tengah yang diambil KPU menjalankan putusan PTUN dan putusan MK.
Membuat perjalanan Oso tak semulus dugaannya. Apa respon pihak Oso?
Di studio saat ini sudah hadir Herman Kadir, kuasa hukum Osman Sabtaodang.
Bang Herman, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini, Bang.
Dan juga sudah bergabung lagi bersama kami ada Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem.
Fadli, terima kasih sudah masih berada di sini ya.
Saya ke Bang Herman. Bang Herman sudah mengetahui surat ini kan dikeluarkan 8 Desember kemarin ya.
Artinya sudah menerima, apa reaksinya pertama kali, Bang?
Perlu saya jelasin ya, saya sudah cek surat itu sampai sekarang belum ada yang menerima.
Belum ada yang terima.
Saya sudah tanya ke Pak Oso sendiri maupun ke DPD maupun ke Partai Hanura.
Saya nggak tahu KPU menyerahkan kepada siapa surat itu.
Padahal udah tanggal 8 ya?
Ya, itu makanya saya nggak jelas.
Artinya belum terima, belum lihat secara fisiknya.
Belum terima secara fisiknya surat itu.
Karena itu kalau memang ada ya itulah jadi landasan.
Itu yang landasan.
Tapi kalau misalnya sudah mengikuti, saya mendapatkan gambar suratnya nih Bang Herman di sini.
Jadi ada poin nomor 7 di sini disampaikan.
Dalam melaksanakan putusan Petun Jakarta nomor sekian dimaksud pada angka 6.
Harus pula sejalan dengan putusan MK.
Dan tetap meminta kepada Bapak Dr. Honoris Causa Osman Sabta Odang.
Yang sampai saat ini menjabat sebagai Ketua Umum Partai Hanura.
Untuk satu, melaksanakan amanat konstitusi.
Terus kemudian ada poin B, ada pengunduran diri.
Sebagaimana dimaksud dalam huruf A.
Dari posisi Ketua Umum Partai Hanura.
Kemudian C, surat pengunduran diri diserahkan pada paling lambat 21 Desember.
Jadi gini, Mbak.
Pak Oso tidak harus mundur.
Karena putusan PT UN itu sudah sangat jelas.
Sangat sangat jelas bahwa rejim sekarang kan harus tunduk pada Undang-Undang Pemilu Nomor 7 tahun 2000.
Berarti kalau KPU tidak mau melaksanakan putusan petun.
Sama saja KPU telah melakukan pembangkangan.
Putusannya dimasukkan di sini dalam pertimbangan.
Tapi dia tidak mau melaksanakan.
Poin putusan petun itu menyatakan mencatat nama Usman Sabta ke dalam DCT.
Membatalkan keputusan KPU.
Tentang daftar calon tetap.
Kalau KPU mau memakai tetap SK keputusan.
Nomor 1130 itu sudah dibatalin.
Itu perlu diingat itu loh.
Itu sudah dibatali oleh Peradilan Tata Usaha Negara.
Dan pengadilan tata usaha negara itu di dalam konstitusi sudah bersifat final.
Ya kan, udah jelas itu.
Jadi KPU harus melaksanakan itu.
Kalau KPU tidak mau melaksanakan itu.
Sama saja KPU telah melakukan pembangkangan terhadap konstitusi.
Walaupun KPU sekarang berbalik dengan tafsir putusan MK.
Perlu dipisahin, Mbak.
Sengketa pemilu itu ada pada putusan tun.
Dan itu diatur di dalam Undang Undang Pemilu nomor 7 tahun 2017.
Apabila kamu tidak puas dengan keputusan KPU.
Maka kamu bisa mengajukan gugatan ke Bawaslu.
Tidak puas dengan putusan Bawaslu, maka bisa mengajukan gugatan ke Peradilan Tata Usaha Negara.
Putusan peradilan internasional bersifat final dan mengikat.
Itu udah jelas, Mbak.
Tapi di sini KPU menulis KPU dalam melaksanakan putusan PT UN.
Sebagaimana dimaksud juga harus sejalan dengan putusan MK.
Putusan jalan, putusan MK yang bagaimana?
Kami ini sudah bersengketa.
Baik di Bawaslu maupun Petun.
Kami punya ahli.
Dan ahli kami sudah bicara kok, sudah menjelaskan secara detail putusan MK itu pakai apa.
Itu udah jelas.
Saya nggak mau lagi terjebak dengan permainan permainan putusan MK ini.
Yang jelas sekarang KPU kalau dia tidak mau melaksanakan putusan peradilan tata negara.
Sama aja KPU telah melanggar undang-undang.
KPU melakukan pembangkangan terhadap konstitusi.
Undang-Undang Dasar 45, Indonesia negara hukum.
1 ayat 3. Udah jelas, Indonesia negara hukum.
Sama saja kamu tidak mau melaksanakan.
Padahal KPU adalah justru KPU itu harus menghormati Undang-Undang Nomor 7.
Harus mau menjalani Undang-Undang Nomor 7 2017 ini tentang pemilu ini.
Dia harus.
Rejim pemilu itu ada di undang-undang ini.
Gitu loh. Ini diatur semua.
Putusan MK nomor 30 itu kan tentang satu prasa.
Sementara tentang sengketa pemilu itu diatur di dalam undang pemilu yang belum pernah diuji materi dalam putusan MK.
Tidak ada yang membatalkan.
Oke lah, Ibu Titi katanya dia mau menggugat ke MK.
Gugat aja ke MK kalau memang dia merasa tidak ini.
Undang-undang ada yang mengatur itu.
Kalau dia kurang puas.
Atau dia bilang kok.
Ada peradilan-peradilan tun lagi yang mengadil sengketa pemilu ini.
Dia itu undang-undang kok.
Sampai sekarang undang-undang itu tidak pernah di judicial.
Tidak pernah dibatalkan.
Berarti udah jelas.
Putusan MK sudah bersifat final dan mengikat.
Kalau KPU tidak melaksanakan, udah jelas.
Pembangkangan terhadap konstitusi.
Di sini disebutkan, jadi juga ditulis juga sesuai putusan Pengadilan Tata.

Pada intinya memerintahkan KPU untuk menetapkan.
pemerintahkan kpu untuk menetapkan bapak osman sabtaudang sebagai calon tetap peserta
Perseorangan peserta pemilu anggota DPD.
Jadi tetap dilakukan putusan itu.
Gimana mau dilakukan?
Masukin dong dalam DCT dulu.
Jadi syaratnya itu tidak terima ya?
Udah pasti nggak terima dengan syarat-syarat itu ya.
Jadi berbeda.
Masukan tanpa syarat, intinya begitu ya permintaannya ya.
Ini jalan tengah atau apa sih sebenarnya yang diambil oleh
bagaimana kita membacanya mengetahuinya
Saya ingin merespon ini tentu tidak bisa dilihat secara sepotong-sepotong saja, Mbak Putri.
Kenapa muncul polemik pencalonan salah satu anggota calon DPD ini?
Karena memang ada putusan peradilan yang tidak kemudian utuh merujuk putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang merupakan constitutional statement terkait dengan kelembagaan DPD.
Termasuk juga syarat calon DPD.
Jadi memang ada permohonan yang menguji syarat calon DPD.
di dalam undang undang tujuh dua ribu tujuh belas itu

Kemudian MK memutuskan bahwa tidak boleh lagi pengurus partai politik menjadi calon anggota DPD.
Terhitung sejak pemilu 2019 sampai pemilu-pemilu berikutnya.
Nah, bahkan dalam pertimbangan putusan MK itu kan juga disebutkan bahwa.
Bagi pencalonan anggota DPD yang sudah mulai di pemilu 2019.
Tetap bisa diberikan kesempatan untuk menjadi calon anggota DPD.
Asalkan menyerahkan surat pernyataan.
Mengundurkan diri yang bernilai hukum kepada KPU sebelum penetapan daftar calon tetap.
Itu clear sekali bunyi putusan MK.
Apa bedanya statement KPU sekarang dengan yang sebelum-sebelumnya, Fadli?
Ya, menurut saya dulu awalnya KPU kan kemudian bingung menyikapi polemik putusan ini.
Harus diakui juga putusan PT UN dan putusan Mahkamah Agung itu menurut saya tidak utuh.
Kemudian melihat dan mempertimbangkan putusan Mahkamah Konstitusi.
yang terajatnya selevel dengan undang undang
Yang derajatnya selevel dengan undang-undang.
Dan kemudian dalam menguji peraturan KPU nomor 23 itu.
Termasuk juga ketika menguji SK KPU nomor 1130 itu.
Harusnya putusan Mahkamah Konstitusi dirujuk.
Karena itu adalah constitutional statement Mahkamah Konstitusi terkait kelembagaan DPD.
Dan tafsir baru terhadap syarat calon DPD dalam Undang-Undang 7 2000.
Nggak boleh lagi pengurus partai.
Itu artinya setelah ada putusan MK itu nggak boleh lagi ada pengurus partai.
Jadi calon anggota DPD.
Nah, kemudian putusan PT UN dan putusan MA kan kemudian tidak utuh.
Putusan MK ini.
Makanya timbul kebingungan oleh KPU.
Mana yang kemudian harus dilaksanakan?
Nah, muncul kemudian ide, banyak masukan, banyak gagasan yang diberikan kepada KPU.
Bahwa putusan PT UN bersifat final dan mengikat di dalam undang-undang pemilu, iya.
Tapi ada putusan Mahkamah Konstitusi yang juga merupakan tafsir satu-satunya.
Terhadap konstitusi pada undang-undang.
Yang itu juga bersifat final and binding.
Dan berlaku sejak dibacakan.

Dan itu berlaku erga omnes kepada siapa saja orang-orang yang akan terkena bagi putusan itu.
Nah, makanya KPU kemudian harus mengambil jalan tengah yang kemudian bisa dilaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi juga dan juga putusan PT UN.
Nah, makanya menurut saya apa yang dilakukan oleh KPU ini adalah sebetulnya jalan tengah yang bisa dilakukan untuk kemudian melaksanakan juga putusan PT UN.
Dan juga untuk melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi.
Karena putusan MK tidak bisa diabaikan.
dan apakah clear secara hukum ini
Kemudian memasukkan calon anggota DPD yang tidak memenuhi syarat.
Hasil pemilunya bisa dipersoalkan loh konstitusionalitasnya, Mbak Putri.
Bagaimana kemudian orang yang sudah tidak memenuhi syarat tapi kemudian masuk menjadi calon?
Nah, terkait dengan pencalonan Pak Oso misalnya, menurut saya ini problem yang sederhana saja sebetulnya.
Karena memang ada dua putusan peradilan yang memang harus diikuti dan itu ada potensi ketidaksejalanan putusan itu.
Maka silakan saja kalau memang masih mau menjadi masuk ke dalam DCT.
Ya syaratnya harus mengundurkan diri sebagai pengurus partai.
Tapi kalau tidak mau tentu tidak bisa dimasukkan oleh KPU, begitu saja.
Dan ruang yang diberikan KPU sampai 21 Desember itu memang sudah cukup lapang menurut saya ya.
Karena itu kan batas waktu KPU memverifikasi surat suara sebelum dicetak.
ya sebelum dicetak tanggal dua puluh dua
Jadi apa kira-kira langkah yang akan sekarang diambil?
Jika tidak mau, langkah selanjutnya apa?
Bang Herman nanti jawab setelah jeda ya. Kita sekarang jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami, kami masih membahas soal keputusan.
Sapta Odang ke dalam daftar calon tetap, tapi tetap harus ada syarat.
Yaitu mundur dari.
Kepengurusan Partai Hanura. Sudah dikonfirmasi.
Tadi di awal, Bang Herman, itu tidak bisa diterima.
Sama sekali, ya, tidak bisa diterima.
Sama sekali. Kalau begitu sekarang apa yang
Oleh Bang Herman dan teman-teman. Saya pertama ingin komentari dulu.
KPU itu tidak usah.
Membenturkan putusan MK.
Gak perlu dia.
Penyelenggara pemilu suka mengadu-ngadu domba gitu.
Membenturkan dua lembaga tinggi negara.
Udah jelas beda. MK.
Ma itu hak uji materi terhadap.
Peraturan di bawah undang-undang.
Peraturan KPU termasuk di dalamnya.
Itu sudah jelas marwahnya.
Bahwa untuk sengketa.
Pemilu itu PT UN.
Itu sudah diatur dalam undang undang pemilu.
Saya tidak tahu agenda.
Tidak mau melaksanakan putusan.
Padahal KPU itu adalah.
Yang seharusnya dia.
Tunduk dan patuh.
Pemilu nomor 7 tahun 2017.
Dia harus tunduk dan patuh pada undang-undang ini.
Kalau menurut Anda ini berusaha ada berusaha.
Mencampur adukan gitu.
Jangan-jangan mereka nggak paham.
Kali ya Pak undang-undang di situ.
Tapi pasti sudah mendengar dari banyak.
Juga tidak independen sekarang.
Sebagai wasit dia tidak independen.
Ada beberapa orang-orang datang ke sana.
Banyak ada Perludem, ada dari ini.
Kita nggak pernah menekan KPU.
Harus begini, begini, begini, begini.
Loh, kok dia tunduk pada itu gitu loh.
Kita aja nggak diajak bicara sama dia tim hukum.
Kita mau datang juga mengemis-ngemis.
Sebagai wasit pemilu.
Dia harus adil.
Pelajarlah konstitusi itu dengan baik gitu.
Kalau tidak independen artinya keberpihakannya kepada siapa?
Saya melihat sangat tidak independen.
Iya, artinya keberpihakannya kepada siapa, Bang?
Ya dia harusnya melaksanakan dong.
Melaksanakan putusan-putusan itu harus dilaksanakan.
Harusnya dia laksanakan itu.
Kami sudah menang di PT UN.
Kenapa dia tidak mau melaksanakan?
Putusan MK nggak perlu dilaksanakan?
Lah, ini kan putusan mereka berbeda.
Sengketa pemilu dengan putusan MK itu berbeda.
Putusan MK itu mengatakan.
Sengketa pemilu.
Boleh lagi pengurus partai.
Sengketa pemilu itu.
Menjadi calon anggota DPD.
Itu sudah hakimnya itu sudah menilai semua kok.
Sudah menilai bukti-bukti kita kok semua.
Ahli kita sudah di ini semua.
Termasuk ibu siapa itu yang dari saksi KPU itu.
Udah diinikin semua kok.
Apalagi udah terbuka kok sidang itu.
Yang hukum itu kan bukan pendapat ahli.
Hukum itu putusan pengadilan.
Iya, putusan pengadilan itu.
Nggak fairnya timnya Pak Oso.
Yang mau dilaksanakan hanya putusan PT UN saja.
Lah memang itu rejimnya.
Tapi kemudian putusan Mahkamah Konstitusi.
Bukan gitu, di dalam undang-undang pemilu.
Tidak boleh lagi.
Di dalam undang-undang pemilu. Masuk ke calon.
Sesederhana itu saja.
Di dalam undang-undang pemilu itu diatur tentang.
Sengketa pemilu itu ada pada PT UN.
Ini sudah jelas diatur gitu loh.
Masa dia nggak langgar?
Seharusnya dia menghormati rejim pemilu ini.
Undang-Undang Nomor 7 ini.
KPU itu harus menghormatin.
Dia harus menjaga marwahnya di situ.
Bukan dia membangkangi terhadap putusan.
Ini kan negara hukum loh, Mbak.
Kalau di surat putusan ini dituliskan soal PTUN sih, Bang.
Di surat ini dituliskan bahwa KPU menjalankan putusan PT UN.
Akan memasukkan, tapi ya memang syaratnya harus mundur dulu.
Udah baca dulu di putusan PT itu apa perintahkannya.
Berarti dia mau pakai tetap putusan KPU 1130 mau dipakai juga.
Itu sudah dibatalkan oleh PT UN. Ingat.
Tapi tetap harus ada pertimbangan sejalan dengan.
Mbak, di dalam putusan petun itu sudah membatalkan surat keputusan KPU tentang DCT.
1130. Itu sudah dibatalkan.
Itu secara keseluruhan, ya, secara keseluruhan caleg-caleg DPD itu udah batal semua.
Sepanjang dia tidak mau masuk ke nama Oso di situ, itu batal.
Mbak. Dia harus bikin keputusan baru lagi. 11.30.

Apa sekarang legal standingnya apa?
Apa keputusan KPU?
Mana surat keputusannya tentang DCT yang baru?
Sampai sekarang dia nggak ada keluarkan sama KPU.
Masih menunggu ya?
Makanya justru Karena KPU justru masih menunggu sikap dari Pak Oso. Kenapa harus menunggu?
Apakah mau akan menyerahkan surat pengunduran diri.
Kalau mau jadi calon anggota DPD atau.
Kami menunggu keputusannya itu.
Kemudian dikeluarkan keputusan yang baru.
Kita sudah jelas.
Kami tidak akan mau.
Administrasi itu kan kemudian.
Oso tidak akan mau mundur.
pak osu tidak akan mau mundur
Kalau tidak akan mau mundur, artinya langkah apa yang akan diambil berikutnya?
Ya, kami akan bicarakan dulu sama Prof Yusril, sama tim usul banyak.
Saya nggak berani ngambil keputusan malam ini. Karena.
Tadi rencana kita mau rapat dulu.
Baru ngambil keputusan apa.
Tapi yang jelas kita sudah kirim surat ke bawah.

Bawaslu juga sudah mengirim surat ke PU agar segera melaksanakan putusan PT UN.
Kami juga sudah ngirim ke PT UN, tapi memang PT UN belum mengirim surat ke KPU.
Intinya memerintahkan supaya KPU mau melaksanakan putusan PT UN.
Itu yang sudah kami lakukan.
Kapan kira-kira keputusan langkah ini akan jelas dari pihak Osman Sabtaodang?
Saya justru menunggu keputusan KPU.
Mana keputusan KPU-nya tentang ininya?
Iya, surat keputusan KPU-nya mana?
Belum diterima ya?
Kalau itu diterima kami akan gugat kok lagi ke Bawaslu.
Mesti ada kok. Ini sengketa pemilu kok.
Kami bisa gugat lagi ke Bawaslu.
Sengketa lagi tentang putusan yang baru lagi.
Ya ini bisa sudah terbukti ya, dulu tentang masalah caleg korupsi itu kan KPU juga melanggar undang-undang.
Putusan MK membolehkan, tapi dia tidak mau melaksanakan tentang caleg korupsi itu.
Tapi sama MA dibatalkan juga.
Putusan KPU itu dibatalkan juga.
Hukum acara tentang caleg korupsi itu.
Digugatlah ke Bawaslu.
Akhirnya rontok semua.
Nah, kami sekarang sudah ada dua.
Putusan MA, putusan TUN.
Saya justru menunggu KPU mengeluarkan surat keputusan itu.
Soal koruptor itu tidak rontok, Bang. Cuman memang harus ada iklan berturut-turut, harus ada.
Mbak, putusan MK dan MA itu tidak bertentangan.
Jelas tidak bertentangan.
Hanya pemberlakuannya aja.
Kalau MA itu jelas berlakunya nanti, bukan sekarang.
kalau mk kan dua ribu sembilan belas
2019. Gimana Bang Herman membaca putusan MK nomor 30 itu?
MK bagaimana?
Jadi justru itu gue bilang, kan tidak bertentangan.
Tidak membatalkan kok.
Putusan MA itu tidak membatalkan.
Putusan MK bukan MA. Putusan.
Iya, saya bilang putusan MA tidak membatalkan.
Ma langsung berlaku.
Ma kan tidak berlaku nanti.
Itu kan putusan.
Putusan MK itu, Mbak Putri.
Saya bacakan gitu loh. Nanti.
MK itu mengatakan.
Nah, orang ini gini, Mbak, suka mencampur adukan gitu loh. Seolah-olah.
Ini yang mencampur adukan siapa?
Terjadi ini, MA membatalkan putusan MK.
Padahal begitu, nggak ada begitu, Mbak.
Coba baca yang benar putusan itu.
Putusan Mahkamah Agung itu justru.
Putusan MK dibaca nggak, Bang?
Baca, kita baca semua.
Cuma hakim-hakim MK aja yang bilang, wah itu langsung berlaku sekarang.
Itu kan. Ini bahaya. Kalau memang.
Putusan peradilan selevel Mahkamah Konstitusi ditafsirkan sendiri.
Putusan MK halaman.
Hanya retroaktif berlakukan.
Justru itulah bilang.
Perlu dibedakan putusan MK, MA itu berbeda.
Dan putusan MA tidak pernah membatalkan putusan MK.
Putusan ma justru menunda pemberlakuannya peraturan KPU itu untuk bukan sekarang.
Tahun pemilu ke depan.

Sudah disampaikan di hakim MK yang mengumumkan.
Itu clear dalam putusan.
nggak boleh lagi pengurus partai jadi calon anggota dpd di tahun dua ribu sembilan belas
Di petitumnya nggak ada, itu ditafsir.
Mana di pertimbangan, baca dong putusannya. Iya, di pertimbangannya.
317 halaman 51.

Masuk di tafsirnya. Makanya itu pertimbangan.
Itu yang kemudian dirujuk oleh KPU.
Nah, ini orang membaca putusan sepotong-sepotong.
Nah, ditafsirkan sendiri sesuai dengan kemauan dia.
Ini yang tidak pas menurut saya.
Jangan kemudian kita melihat proses pemilu ini untuk kepentingan sekelompok orang saja.
Ini ada kepentingan yang lebih besar loh.
Ada 208 orang, Mbak Putri, yang sudah mundur sebagai pengurus partai ketika putusan MK itu dibacakan.
Nah, ini kita bicara soal sistem sebentar.
Hak konstitusi orang. Nah, hak konstitusi orang ini kan juga difasilitasi oleh KPU. Semua hak individu.
Silahkan tetap jadi calon DPD.
Sudah ada 208 yang sudah rela mundur ya.
Mundur sebagai anggota DPD, sebagai pengurus partai.
Kalau nggak mau mundur ya nggak bisa dong.
Ini kan ada sistem bernegara.
Baik, yang pasti Osman Sabtaodang tidak akan mundur ya.
bang herman yang sudah mundur
Tidak akan mundur, akan terus melawan.
Baik, Bang Herman, kami tunggu terus informasi terbaru dari pihak Kosman Sapta Odang.
Terima kasih Bang Herman sudah bergabung bersama kami malam ini.
Fadli, terima kasih banyak dari Perludem.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan kembali dengan informasi lainnya.
Tetap bersama kami.